Situs Liangan bagai membuka lembar sejarah 1000 tahun lalu.
Sejarah ini menceritakan kehebatan Nusantara dalam menaklukkan dunia.
Dan ketangguhan leluhur kita menghadapi ancaman letusan gunung api.
Leluhur kita tidak sekadar menjadi persinggahan bangsa asing.
Justru sebaliknya, bangsa kita adalah penakluk dan kompas peradaban dunia.
Ya, peradaban Nusantara telah sekaligus menjadi titik temu berbagai peradaban dunia.
Salah satu jejaknya terekam jelas di situs Liangan di Desa Purbosari,
Kecamatan Ngadirejo, Temanggung, Jawa Tengah.
Situs ini berada di lereng timur Gunung Sindoro dan ditemukan para penambang pasir pada akhir 2018.
Situs Liangan terkubur erupsi Gunung Sindoro pada abad ke-11.
Berbeda dengan penemuan situs lain, situs yang berada 1.200 meter dari permukaan laut itu.
Karena mempunyai bagian yang jelas dan lengkap, seperti desa modern saat ini.
Bukan hanya candi tempat pemujaan seperti ditemukan di lokasi lain.
Di sini juga terdapat jejak hunian dan pertanian.
Salah satunya temuan terbaru pada November 2018.
Yang berjarak 120 meter dari lokasi candi utama dengan posisi 8 meter lebih tinggi.
Ya seperti rumah lah seperti itu.
Dan ini apa namanya termasuk temuan yang paling baru, paling baru.
Selain itu, temuan bulir padi yang telah menjadi arang.
Menunjukkan kuatnya budaya agraris nenek moyang kita di Liangan.
Bangunan candi dengan batu kotak dan halus.
Memperlihatkan peninggalan Mataram kuno yang bernapaskan Hindu.
Selama ini situs Liangan dikenal berdiri pada zaman Mataram kuno saja.
Atau sejak abad ke-8 hingga ke-11.
Namun temuan batu utuh atau boulder untuk talut dan pengerasan jalan.
Merujuk pada zaman Pramataram kuno.
Berdasarkan pengukuran penanggalan karbon lewat sisa arang pun terbukti.
Rentang waktu denyut kehidupan dan peradaban Liangan.
Ternyata jauh lebih lama, hingga abad ke-12.
Atau sekitar tahun 300 Masehi.
Fakta ini pun didukung penemuan arca dengan pahatan kasar.
Yang berasal dari masa sebelum Mataram kuno.
Inilah untuk pertama kali arca zaman Pramataram kuno tersebut.
Ditunjukkan kepada publik.
Belum diketahui bentuk asli arca ini.
Meski sudah tampak pahatan wajah dan lekuk mata.

Artinya, situs Liangan telah berdiri sejak masa sebelum ada pengaruh Hindu.
Atau masa ketika nenek moyang kita masih memiliki kepercayaan animisme dan dinamisme.
Yakni kepercayaan terhadap alam di luar diri manusia.
Hal ini semakin dikuatkan oleh temuan situs Liangan saat ini.
Yang terdiri atas empat tingkatan berbeda.
Menyerupai punden berundak, tempat pemujaan para leluhur.
Kepala Balai Arkeologi Yogyakarta, Sugeng Rianto.
Yang telah mengekskavasi situs Liangan sejak satu dekade lalu.
Mengatakan, situs ini punya arti penting bagi dunia arkeologi Indonesia.
Salah satunya melengkapi fakta tentang seorang raja pada era Mataram kuno.
Siapa penguasa di sini memang tidak ada catatannya. Ya.
Tapi kita bisa sinkronkan dengan data sejarah, ya.
Jadi terutama dengan beberapa.
Kata seperti liangan ya.
Liyangan kita mengingatkan pada kata layang.
Nah, ada salah satu Raja Mataram kuno namanya Telodong ya.
Dia penguasa layang.
Makanya kan dia Rake Layang Dyah Tlodong.
Nah itu kita hubungkan.
Bahwa Tlodong adalah sebelum jadi Raja Mataram Kuno.
Dia penguasa di layang ini, di Liangan.
Situs Liangan kini berdiri di atas lahan seluas lebih dari 4 hektare.
Namun para ahli menduga luasan situs tersebut minimal 10 hektare.
Atau 2,5 kali lebih luas daripada temuan saat ini.
Kalau dari hasil penelitian terpadu.

Dari tahun 2000.
Itu sampai di bawah sana.
Masih dari 10 baru 4 hektar.
Masih lebih luas lagi.
Karena di sisi bawah itu.
Yang kemarin untuk lewat truk itu.
Ada temuan petirtaan.
Sehingga harus lebih ke sana lagi.
Kemudian menurut penuturan warga,
Yang rumahnya di dekat balai desa.
Pada waktu membangun, membuat kolam.
Mereka itu pada waktu menggali.
Mereka menemukan struktur tatanan batu.
Dan kalau itu dilihat adalah lurus dari struktur jalan kunonya itu.
Sampai jalan aspal di bawah sana.
Jadi kemungkinan memang harus sampai sana.
Dan posisinya ada di bawah pemukiman penduduk.
Nah, ini yang harus kita hati-hati.
Sebenarnya, warga Liangan sudah lama menemukan artefak.
Namun kala itu belum diketahui etika memperlakukan temuan.
Bahkan keberadaan situs ini.
Sudah diungkap sejak awal oleh sesepuh warga Liangan.
Pada waktu saya masih kelas 3 SD.
Itu saya ikut dengan kakek untuk nyangkul.
Bahwa pernah cerita.
Pada lahan apa.
Yang nanti ini tanahnya ini dul.
Nah, membicarakan dengan saya itu.
Tanah ini nanti bisa dibeli oleh negara.
Pripun, Mbah? Iki nang kene akeh harta karun.
Harta karun itu kalau dulu nggak tahu.
Kalau yang tahu itu sekarang itu harta karun itu.
Yang terbukti itu ada situs itu.
Itu cagar budaya, ada candi, seperti itu.
Kini, penemuan situs itu memberi berkah bagi warga Liangan dan sekitarnya.
Situs ini pun tak hanya menjadi harta karun warga Liangan.
Tetapi juga dunia ilmu pengetahuan.
nah dalam apa
yang saya sadar saja
ketikaii badan bacharquez

anur secarauman palavras sebelum revision

dan bisa li lounge
karena baru sakit dulu
anda ingin juga
sekiranya itu keluar
Penelitian kayu hasil ekskavasi Liangan.
Merupakan harta karun bagi Widianto Dwi Nugroho.
Dari Fakultas Kehutanan Universitas Gajah Mada Yogyakarta.
Sampel kayu, bambu, dan ijuk yang diambilnya dari situs Liangan.
Adalah sampel tertua berwujud hunian di Indonesia.
Widi telah mengumpulkan puluhan sampel kayu.
Yang beberapa di antaranya masih diteliti di laboratorium pembentukan dan peningkatan kualitas kayu.
Fakultas Kehutanan Universitas Gajah Mada.

Setidaknya kita bisa mengetahui bahwasanya rumah yang pernah terbangun.
Pernah berdiri di situs Liyangan.
Dibuat atau dibangun dari kayu-kayu.
Yang di antaranya adalah Puspa, Rasamala, dan Cemara Pandak tersebut.
Arti selanjutnya adalah.
Selain digunakan sebagai bangunan, kita memiliki asumsi ya.
Yaitu bahan-bahan.
Rumah yang dipakai untuk rumah tersebut.
Tumbuh di sekitar pemukiman atau rumah-rumah yang dibangun.
Artinya adalah mungkin secara ekosistem.
Dulu saat itu hutan-hutan atau ladang yang ada di sekitar situs Liyangan saat ini.
Dulu pernah tumbuh Puspa, Rasamala, Cemara Pandak.
Dan mungkin beberapa spesies lain yang sejauh ini masih dalam proses identifikasi.
Temuan berupa arang ini juga menjadi tantangan bagi.
Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Tengah.
Sebab temuan berbentuk arang ini sangat langka.
Dan hanya ada dua di Indonesia.
Yaitu akibat letusan Gunung Tambora di Nusa Tenggara Barat.
Serta Gunung Sindoro di Jawa Tengah yang mengubur situs Liangan.
Untuk merekonstruksi.
memang arang ini dibutuhkan terutama arang dari bahan kayu yang menunjukkan bahwa ternyata dulu
rumah rumah yang dibangun di jawa tengah yang dikuburkan oleh arang ini yang dibutuhkan oleh arang dari bahan kayu yang menunjukkan bahwa ternyata dulu
Rumah-rumah di
Yang lalu itu menggunakan bahan kayu.
Kan buktinya apa?
Ya ini dari bentuk arang.
Karena yang kita dengar adalah cerita-cerita.
Seperti kita ketahui.
Yang sampai pada kita saat ini kebanyakan bahannya bahan batu.
Sedangkan bahan kayu tidak ada sama sekali.
Dari arang inilah kita tahu bahwa memang benar.

Kayu sudah digunakan pada.

Situs Liangan kini juga menjadi temuan penting ke Gunung Apian Indonesia.
Dalam jurnal yang ditulis oleh vulkanolog asal Indonesia dan Jepang pada 2016 dijelaskan.
Tidak ada catatan sejarah letusan Sindoro sebelum 18.
Maka bisa dikatakan.
Temuan Liangan mengisyaratkan.
Letusan Gunung Sindoro adalah yang tertua saat ini.
Yaitu pada abad ke-11.
yaitu pada abad ke sebelas
Selain itu, penelitian Badan Geologi mengungkap.
Situs yang berjarak 8 km dari puncak Sindoro itu dibangun di atas daerah rawan erupsi.
Situs ini juga tertimbun awan panas dalam satu periode letusan.
Dari stratigrafi ini kami mendapatkan 4 lapisan endapan.
Empat lapisan endapan ini bisa jadi ini adalah 4 kali kejadian awan panas ya.
Awan panas ini ada tebalnya 7 sampai ada yang di beberapa tempat 10 meter.
Dan di sana endapan ini sangat cukup jelas sekali bahwa itu awan panas.
Penelitian saat ini baru menemukan letusan Sindoro.
Seperti letusan Gunung Merapi secara efusif atau berupa lelehan awan panas.
Namun tidak tertutup kemungkinan saat itu terjadi letusan secara eksplosif.
Kalau dari endapan yang masih dari studi endapan ya.
Sekitar endapan yang kita ketemukan.
Itu masih tipe awan panasnya, tipe awan panas pembongkaran kubah lava. Ya.
Karena kita di sana masih menemukan adanya bom kerak roti.
Bongkrak roti ini mungkin adanya kubah lava yang lama.
Dan kemudian dibongkar menjadi material awan panas.
Tapi kalau untuk endapan yang lain atau tipe letusan yang lain.
Kita masih belum menemukannya karena mungkin daerah survei kita masih di sekitar candi saja.
Penelitian ini membawa pertanyaan tentang korban yang jatuh akibat letusan Gunung Sindoro.
Selama kita penelitian itu.
Tidak ditemukan korban ya.
Baik korban apa namanya manusia.
Korban harta benda.
Bahkan ternak pun tidak ada gitu.
Pengetahuan empirik ya, pengetahuan empirik masyarakat itu selama ratusan tahun itu menghuni di suatu tempat.
Yang jaraknya hanya 8 kilo dari puncak Gunung Sindoro itu.
Itu sudah sangat tinggi ya pengetahuannya.
Bisa membaca gelagat Gunung Sindoro dengan sangat.
Jitu gitu kan.
Oleh karena itu ketika Gunung Sindoro meletus itu mereka sudah menyingkir semuanya.
Bahkan ternaknya, harta bendanya dibawa semuanya itu.
Temuan tersebut seharusnya menjadi cermin bagi upaya mitigasi bencana gunung api di Indonesia.
Apalagi Indonesia dikenal dengan istilah ring of fire atau cincin api.
Karena mempunyai 127 gunung api.
Yang menjadikan Indonesia negara yang paling banyak memiliki gunung api di dunia.
Fakta baru di Liangan tidak hanya berhenti di sini.
Di satu sisi, masih banyak misteri yang belum terkuak.
Namun di sisi lain, temuan saat ini harus terus dikonservasi.
Demi membangun sejarah bagi anak cucu pada masa mendatang. Wah, ini ada batu berukir lagi. Yang lihat hanya yang tadi itu. Perjalanan mengeksplorasi situs Liangan.